Seorang pengemudi mobil menjadi perbincangan warganet.
Demi menerobos kemacetan lalu lintas di Kota Malang, Jawa Timur,
Pengemudi mobil menyalakan lampu strobo dan sirine.
Dalam video berdurasi 2 menit ini,
Tampak pengemudi menyalakan lampu strobo dan sirine.
Untuk menerobos kemacetan ketika melaju dari arah Kota Batu.
Menuju Jalan Soekarno-Hatta, Kota Malang, Jawa Timur.
Pada Senin petang 16 Mei.
Lampu strobo yang menyala dan raungan sirine.
Membuat pengendara lain berhenti untuk memberi jalan.
Setelah menjadi viral di media sosial,
Polresta Malang Kota menyelidiki kejadian ini.
Mobil dan pengemudi yang diketahui merupakan warga Jakarta.
Ditangkap di Jalan Wilis pada Selasa siang.
Polisi juga mencopot lampu strobo dan sirine di mobil pelaku.
Merujuk aturan dalam pasal 134 dan 135 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Lampu isyarat atau sirine hanya boleh dipasang.
Serta digunakan pada kendaraan yang mendapatkan hak utama.
Seperti mobil pemadam kebakaran dan ambulans.
Atas pelanggaran aturan ini.
Polisi menjatuhkan denda sebesar Rp250.000 kepada pelaku.
Untuk tindak lanjutnya kita berikan tilang.
Karena memang hal tersebut melanggar Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 22 Tahun 2009.
Saya di sini ingin meminta maaf sebesar-besarnya.
Atas kesalahan saya atau kelalaian saya menggunakan sirine rotator.
Yang diberlakukan pada malam.
Yang menjadikan viral di seluruh Kota Malang.
Agar mohon dimaafkan kesalahan saya.